Penetrasi bank yang masih rendah tersebut menimbulkan sejumlah persoalan, di antaranya sulitnya masyarakat di wilayah pedesaan mendapatkan fasilitas pembiayaan ataupun kredit bank.
Namun di sisi lain, penetrasi telepon seluler yang sudah mencapai angka 281 juta pengguna ternyata membuka peluang baru.
Financial Technology muncul menawarkan solusi. Kami akan membahasnya dalam segmen The Analyst.
Untuk membahas lebih lanjut mengenai peluang fintech di industri keuangan tanah air, saat ini sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia, Karaniel Dalhar Masaputro.
Selamat pagi Pak, selamat datang di Studio 2 CNN Indonesia.
Gimana nih Pak, sudah mendapatkan dukungan sepertinya ya kemarin dari pemerintah.
Kalau kita berbicara mengenai fintech ini sebenarnya.
Seperti apa sih bisnis modelnya dan aturan ataupun dukungan seperti apa yang diharapkan dari pemerintah, dalam hal ini juga OJK ya Pak ya?
Ya, jadi saya kira fintech adalah teknologi jasa keuangan.
Jadi artinya ini industri keuangan atau bisnis model yang selama ini berlaku di dunia keuangan tetapi berbasiskan teknologi internet, kurang lebih begitu.
Kemudian kalau ditanya dukungannya seperti apa, saya kira tentu dalam hal ini.
Fintech kemudian juga sama seperti berbagai digital business lainnya, itu membutuhkan ekosistem yang juga sesuai dengan karakter dari financial technology ini.
Dan karena itu saya kira regulasi yang bisa match dengan perkembangan teknologi ini menjadi sangat krusial.
Oke, baik. Kalau kita berbicara mengenai e-commerce, itu industri digital juga berkembang di Indonesia membutuhkan waktu sekitar 6-7 tahun.
Untuk bisa sampai dengan sekarang, fintech ini sudah berada di level apa sebenarnya?
Dan butuh waktu berapa tahun lagi untuk bisa berlari mungkin?
Betul. Saya kira kalau kita lihat di negara lain, fintech sudah take off ya kan.
Dan impact-nya terhadap perekonomian nasional dari negara-negara di mana fintech berkembang sebetulnya juga sangat signifikan.
Nah, tetapi di Indonesia saya kira fintech baru mulai hotnya gitu ya sekitar satu tahun yang lalu.
Jadi ini.
Masih very early stage gitu, dan tapi saya kira kami semua yang berada di industri ini yakin.
Saya kira dalam 5 tahun ke depan kita akan menyaksikan banyak perkembangan menarik gitu.
Apalagi saya kira pemerintah Indonesia, Presiden Jokowi sudah memberikan dukungan yang begitu luar biasa.
Baik, nah kalau kita berbicara mungkin secara simpel ini Pak ya, fintech ini kan seperti bank yang kemudian didigitalkan seperti itu ya.
Nah, ini sementara bank juga punya instrumen sendiri seperti sebutlah.
E-banking yang ada aplikasi-aplikasi yang bisa diinstal di mobile phone seperti itu.
Yang membedakan visi fintech dengan bank-bank konvensional yang sudah ada itu di sisi apa?
Ya, jadi yang pertama fintech tentu saja bukan cuma bank, tapi juga dia bergerak di pasar modal, bergerak di bidang pembayaran dan lain sebagainya.
Nah, kalau tadi pertanyaannya saya kira bagus sekali, apa yang menjadi ciri khasnya?
Saya kira ciri khasnya yang pertama adalah dia berusaha menjangkau, dan itu yang menjadi fokusnya.
Segmen segmen masyarakat yang memang selama ini masih berada di luar sistem keuangan formal gitu.
Karena saya kira tentu kalau begitu kita masuk ke sistem keuangan konvensional itu kan harus memenuhi kaidah-kaidah tertentu yang barangkali memang cukup rigid gitu.
Dan mungkin tidak bisa dipenuhi oleh sebagian segmen masyarakat kita.
Nah, di situlah teknologi keuangan masuk, menyodorkan berbagai alternatif layanan jasa keuangan yang
Bisa menjadi solusi dari persoalan penetrasi keuangan di ranah konvensional ini.
Baik, berarti ada tujuan untuk menambah financial literacy juga buat masyarakat ya.
Nah, tapi kalau berbicara mengenai perkembangannya sejauh ini, apakah sudah ada valuasi ataupun nilai dari bisnis fintech di tanah air?
Dan bagaimana sebenarnya respon dari capturing masyarakat sebutlah di daerah-daerah pedesaan.
Apakah itu masyarakat yang bekerja di sektor informal.
Apakah sudah ada data yang menunjukkan bahwa bisnis ini sudah cukup?
Growing di sana?
Ya, kalau angka valuasi masih yang pasti masih belum ada.
Kami sedang bekerja sama dengan beberapa lembaga research internasional seperti Deloitte, KPMG, dan lain sebagainya.
Tetapi berbagai indikasi saya kira menunjukkan angka yang sangat signifikan.
Jadi kalau kita lihat pertumbuhan internet banking, bahkan pertumbuhan mobile banking itu saya kira sangat luar biasa.
Kita menyaksikan bahwa transaksi di counter fisik bank.
Pertumbuhan di ATM juga sebetulnya sudah mulai menurun.
Tetapi yang saya kira tumbuh dengan sangat besar itu di dua area tadi.
Satu mobile banking dan yang kedua internet banking.
Oke, tapi kalau begitu kan Pak, Anda nanti diidentifikasi sebagai ancaman bagi dunia perbankan konvensional.
Bagaimana Anda menanggapi?
Nah, ini yang saya kira mungkin tidak sepenuhnya benar ya.
Tidak sepenuhnya benar.
Karena begini, kalau kita lihat contoh di luar.
Dan ini kan di luar sudah terjadi ya.
Saya ambil contoh misalnya yang kita kenal dengan funding circle.
Itu sebuah lending company berbasis teknologi di Inggris.
Apa yang terjadi, seperti tadi saya sampaikan, Funding Circle ini menyasar memberikan pinjaman terhadap UKM-UKM di Inggris.
Yang selama ini tidak menjadi segmen nasabah dari perbankan konvensional.
Nah, sekarang funding circle tumbuh begitu besar.
Angka terakhir mereka sudah menyalurkan kredit ke UKM sampai 2 miliar US dollar.
Dan bahkan sebagian besar juga merupakan dana dari pemerintah Inggris sendiri.
Nah, apa yang terjadi sekarang, kita menyaksikan bagaimana Funding Circle bekerja sama secara formal dengan berbagai bank besar di Inggris dan Eropa.
Jadi perbankan di Inggris memberikan alternatif.
Apakah mau mendapatkan kredit dari
Bank konvensional atau melalui funding circle gitu.
Nah, ini saya kira pola-pola yang sangat menarik yang saya kira juga tentu akan diterapkan di Indonesia.
Jadi saya kira tidak dalam area yang saling meniadakan gitu, tapi saya kira justru akan sangat berkolaborasi.
Baik, berarti dalam hal ini mungkin Bapak ingin menyatakan bahwa financial technology ini mengambil sisi-sisi yang belum mampu dijangkau bank konvensional seperti itu.
Antara lain begitu.
Dan jangan dilupakan.
Seperti misalnya startup yang saya dirikan, Bareksa, itu bergerak di bidang financial marketplace di pasar modal.
Itu tidak mungkin terlepas dari sistem perbankan atau sistem keuangan konvensional gitu.
Contoh, kami marketplace untuk reksadana.
Kami sekarang sudah bekerjasama dengan 20 perusahaan manajemen investasi.
Trimegah, Dana Reksa, Bahana, CIMB, dan lain sebagainya.
Yang mana merupakan bukan perusahaan fintech gitu.
Lalu bagaimana orang mentransfer dananya? Tetap aja transfernya.
Tetap ke rekening mereka di bank gitu.
Jadi saya kira saya tidak melihat ada satu potensi bahwa terjadi perang besar gitu.
Antara fintech dengan lembaga keuangan konvensional.
Malah sebaliknya, seperti yang tadi saya sampaikan, bahwa justru akan terjadi kolaborasi antara fintech dengan lembaga-lembaga keuangan konvensional.
Baik, akan terjadi kolaborasi dengan lembaga keuangan konvensional.
Tapi apakah memang sejauh ini para pengguna fintech ini sudah cukup familiar seperti itu?
Apakah Anda menilai masih butuh mengedukasi market lagi supaya mereka paham?
Mungkin juga banyak yang menilai ini nggak memudahkan.
Seperti apa, Pak?
Nah, ini yang saya kira tadi sudah diperlihatkan angkanya di depan ya.
Tadi di layar CNN saya kira betul.
Jadi sebagaimana kita tahu memang this is the real challenge gitu.
Bahwa sebetulnya the key success dari fintech di Indonesia ini adalah edukasi.
Bagaimana kita menumbuhkan tingkat literasi keuangan di Indonesia yang memang secara umum masih cukup.
Cukup rendah dibandingkan negara negara tetangga gitu.
Jadi, nah dalam hal ini saya kira teknologi mobile saya kira merupakan solusi buat negara kita.
Jadi kalau kita lihat, saya rasa mobile mengeksploit mobile, mengeksploit teknologi internet.
Adalah jawaban untuk financial literasi kita ke depan.
Ada data yang menarik juga.
Beberapa waktu yang lalu juga kami mendapatkan data bahwa menyatakan.
Seharusnya fintech ini kan bisa membuka financial market lebih besar lagi untuk masyarakat-masyarakat yang belum terakses bank.
Tapi ternyata saat ini masih digunakan oleh kalangan menengah ke atas.
Which is kita asumsikan mereka ialah orang-orang yang sudah terjangkau bank.
Ini apa yang belum terjangkau oleh fintech sejauh ini?
Kalangan terjangkau bank ini yang cukup menggunakan fasilitas ini?
Saya kira kembali ke poin tadi bahwa kuncinya di edukasi ya.
Tetapi kalau saya lihat dari pengalaman saya sendiri di mengelola Bareksa.
Saya justru melihat justru ada kecenderungan untuk katakanlah kalangan mahasiswa misalnya.
Kalangan mahasiswa ini kan mungkin belum bisa digolongkan kalangan menengah ke atas gitu ya.
Kecuali segmen yang sangat kecil.
Nah, kalau kita lihat animo mahasiswa atau anak-anak muda.
Atau first jobber menggunakan teknologi keuangan untuk berinvestasi di pasar modal.
Saya kira besar sekali.
Karena saya kira ini juga match dengan upaya pemerintah untuk mendorong apa yang disebut dengan.
Jadi seperti di Bareksa, reksadana sudah bisa dibeli hanya dengan 100 ribu gitu.
hanya dengan seratus ribu
Hanya dengan 100 ribu, jadi very affordable.
Dan kemudian dengan teknologi keuangan kita berusaha membuatnya semudah mungkin diakses oleh.
Oleh masyarakat kita. Gitu.
Nah, kalau juga kita berbicara lagi mengenai financial technology ini.
Kan banyak Pak ya pola bisnisnya, ada crowdfunding, ada peer to peer lending seperti itu ya.
Itu sebenarnya regulasi yang diharapkan oleh Asosiasi Fintech Indonesia ini seperti apa?
Apakah langsung di blast aja semuanya atau harus ada kategori-kategori khusus?
Saya kira tentu harus bergerak berdasarkan kategori tertentu ya.
Karena antara satu kategori dengan kategori lain.
karena antara satu kategori dengan kategori lain
tentu berbeda misalnya
Saya yang di Bareksa itu tentu harus mengikuti regulasi yang fit dengan pasar modal.
Mungkin teman-teman yang bergerak di mobile payment, di lending itu lebih ke sektor perbankan gitu.
Nah, tetapi saya kira regulasi yang kami harapkan adalah regulasi yang sekarang disusun.
Saya kira itu lebih didasarkan pada ekosistem sistem keuangan konvensional gitu ya.
Dan kebanyakan memang masih sangat manual gitu.
Masih sangat paper based gitu.
Sangat berdasarkan face to face basis gitu.
Nah, kami berharap ke depan saya kira akan semakin banyak regulasi yang diarahkan supaya bisa semakin match dengan perkembangan teknologi.
Contohnya, dan ini sudah terjadi.
Saya kira kita harus mengapresiasi OJK, Bank Indonesia, pemerintah.
Kalau di pasar modal, saya kira sudah ada banyak regulasi yang di-relax sedemikian rupa sehingga match dengan perkembangan teknologi.
KYC sekarang itu tidak lagi perlu dilakukan face to face.
Jadi sudah bisa menggunakan electronic device gitu.
Lalu kemudian digital signature sekarang juga sudah mulai didorong.
Karena kita kan sudah punya undang-undang ITE, sudah punya peraturan menteri yang sebetulnya membolehkan penerapan dari tanda tangan elektronik gitu.
Sehingga jika proses dari end to end ini sudah bisa dilakukan murni melalui secara elektronik.
Saya kira itu tentu akan sangat mempercepat proses pendalaman dari dunia keuangan kita.
Baik, Pak, simple terakhir.
Kira-kira prediksi Anda 3 tahun ke depan sudah bisa berjalan kencang fintech di Indonesia?
Dan 3-5 tahun ke depan saya kira kita akan menyaksikan growth yang saya kira akan sangat menarik.
Ke arah Nia Dalharma Saputro.
Terima kasih sudah datang ke Studio 2 CNN Indonesia.
Juga sudah berbincang mengenai fintech di tanah air.